Kasus positif virus corona di Indonesia terus bertambah berdasarkan data yang dihimpun Satuan Tugas Penanganan COVID-19.
Per hari ini 25 Agustus hingga pukul 4 sore terdapat penambahan sebanyak 2.447 orang.
Sehingga total kasus COVID-19 di Indonesia adalah 157.859 orang.
Kemudian penambahan kasus sembuh mencapai 1.807 orang, sehingga total pasien sembuh adalah 112.867 pasien.
Sementara itu pasien yang meninggal dunia bertambah 99 orang, sehingga total pasien meninggal adalah 6.858 orang.